Korban meninggal tragedi Kanjuruhan kembali bertambah.
Setelah mendapat perawatan selama 23 hari di rumah sakit.
Farzah Dwi Kurniawan akhirnya menghembuskan nafas terakhir pada Senin dini hari.
Dengan meninggalnya Farzah, korban meninggal dalam tragedi Kanjuruhan menjadi 135 orang.
Farzah mengembuskan nafas terakhir di Rumah Sakit Saiful Anwar, Kota Malang.
Jenazah korban langsung dibawa ke rumah duka di Jalan Sudimoro Utara, Lowokwaru, Kota Malang.
Farza sempat menjalani perawatan di rumah sakit selama 23 hari.
Kondisi Farza sempat membaik dan dipindahkan dari ICU ke ruang high care.
Selama perawatan, korban tak sadarkan diri.
Farzah merupakan mahasiswa teknik sipil Universitas Muhammadiyah Malang angkatan.
2020. Kita Tribun Selatan pokoknya sama anak-anak. Dan waktu itu mencar gitu loh, terus.
Anaknya udah biru semua, digotong sama anak-anak keluar, ditaruh di atas. Berangkat.
Sementara itu, penyidik Polda Jatim kembali memeriksa saksi dari unsur Aremania pada Senin 24 Oktober 2022.
Selain saksi, penyidik juga melakukan pemeriksaan tambahan kepada 6 tersangka tragedi Kanjuruhan.